Kita lihat Demokrat juga kira-kira juga bahasanya juga kita membaca lebih favor ke Pak Jokowi.
Kita nggak tahu sampai sejauh mana keteguhan dan kekuatan koalisi PKS Gerindra.
Jangan-jangan ada satu partai yang kemudian mundur dan akhirnya kita dihadapkan dengan fenomena Jokowi dan cawapresnya bersama kota kosong.
Jadi gini, insya Allah Partai Gerindra akan mengadakan Rakornas awal April ini.
Dan harapan kami seluruh kader Partai Gerindra, Rakornas adalah ajang pendeklarasian Pak Prabowo menjadi calon presiden.
Kemarin udah berkali-kali loh.
Yang mendeklarasikan kader. Iya.
Kenapa Pak Prabowo kayaknya nggak ragu?
Orang membacanya ragu dan nggak yakin atau menunggu apa?
Pak Prabowo kan waktu acara ulang tahun HUT Partai Gerindra yang ke-10 di DPP Partai Gerindra kan sudah menyampaikan.
Bahwa beliau melihat apa keinginan rakyat Indonesia.
Beliau sebagai orang yang sangat rasional ya.
Jadi kalau soal nyali, kita tahu Prabowo Subianto adalah prajurit yang punya nyali dan legendaris dalam TNI Republik Indonesia ini. Ya.
Kalau soal nyali tidak usah diragukan.
Tapi beliau adalah figur yang sangat rasional.
Beliau melihat perkembangan dukungan masyarakat.
Bukan hanya sebatas polling maupun survei.
Beliau melihat dulu apa keinginan suara masyarakat.
Nah, kader-kader di seluruh daerah sudah.
Mendeklarasikan mendukung beliau.
Bahkan kami hari Senin kemarin juga kumpul di Jakarta.
Seluruh ketua DPD juga meminta dan mendesak Pak Prabowo segera mendeklarasikan.
Ini sudah jadi domain DPP.
DPP sudah membahas ini di internal DPP.
Insya Allah awal April akan ada rakornas.
Harapan kami seluruh kader Gerindra.
April ini Pak Prabowo akan mencalonkan diri menjadi calon presiden 2019.
Jadi cerita dongeng kota kosong insya Allah tidak ada.
Yang kedua adalah.
Itu yakin itu?
Saya juga harus tanya PKS soalnya.
Nanti beliau jawab.
Lalu yang kedua.
Ini dari Gerindra ya.
Yang kedua tentu kita akan komunikasi segera dengan koalisi kita.
Terutama kepada sekutu kami nih.
Bahwa siapa calon wakil presiden yang tepat untuk mendampingi Pak Prabowo.
Dan sambil kita berdiskusi dengan sekutu kami.
Tentu kita juga membuka diri berkomunikasi.
Dengan partai.
Dengan partai-partai lain.
Yang belum mencalonkan.
Iya, belum mencalonkan.
Per koalisi.
Komunikasi dengan PKB, dengan Demokrat, dengan PAN.
Tentu juga akan kami libatkan sekutu kami.
Karena ini kebersamaan membangun bangsa dan negara ini.
Dan insya Allah lah era Pak Jokowi akan berakhir di 2019.
Ini. Belum, kampanyenya belum.
Ya, jadi kenapa Gerindra dan PKS itu cepat menyambung?
Saya kira kalau kita lihat.
aku tidak punya pengetahuan
karena saya ada penghargaan
saya tinggal di jakarta
Memang aspirasi sejak awal firm.
Bahwa Gerindra tadi seperti itu.
PKS juga kadernya mengatakan kita ingin presiden alternatif.
Jadi pada titik itu.
Di lain Ada kesamaan.
Di lain persoalan kesamaan.
Pada titik itu kita firm sekali.
Dan kursi kita cukup.
Sementara ya fraksi yang lain.
Tadi sudah kita dengar.
Pada pilihan apakah ketiga.
Lebih cenderung ke Pak Jokowi.
Terlihat. Jadi saya kira.
So far sampai saat ini.
Ya, dialog kita.
Dari Pilkada DKI.
Dari berbagai isu termasuk isu.
Terakhir, kita memang sudah.
Sepakat. Kita Apa pun yang ditawarkan.
Oleh Kita cukup.
Silahkan kalau yang lain.
Akan bergabung, kita juga akan buka diri untuk.
Berdialog. Termasuk Pak Jokowi?
Silahkan kalau Pak Jokowi.
Mau jadi apa beliau? Mau sebagai
Gerindra dan PKS ini seolah olah.
Dipaksa untuk menjadi satu.
Entitas yang sama. Enggak kan? Gerindra.
Sendiri, PKS sendiri. PKS juga punya.
Platform sendiri, punya visi sendiri.
Punya perjuangannya sendiri.
Tapi pada titik itu kita sepakat bahwa.
Nggak akan mungkin ditawar lagi.
Yakin nggak akan ada perubahan?
Oh, kalau bicara.
Karena begini Ustadz, ujungnya pada akhirnya.
Cerita soal kotak kosong atau tidak.
Yang menentukan PKS.
Saya kira PKS juga tidak bisa sendiri.
PKS dengan Gerindra karena.
Tanpa Gerindra juga PKS tidak bisa. Gerindra juga.
Begitu. Tanpa PKS Gerindra punya calon presiden.
PKS kan sampai sejauh ini.
Kan mengamini calon presiden.
Kalaupun diajukan oleh Gerindra.
Karena itu pendulum ini akan berubah.
Kalau PKS berubah, orang kemudian bertanya.
PKS akan sejauh mana?
Untuk tetap sampai 2019.
Kalau misalnya 2 hari lagi.
Yang menarik PKS lepas.
Kelar udah kan, satu kota kosong saja.
Itu sudah berlangsung kepada PKS.
Tetapi sekali lagi.
Mekanisme di dalam PKS itu.
Kita meminta pendapat.
Para kader fungsionaris se-Indonesia.
Itu menjadi pegangan yang.
Cukup kuat untuk kita.
Untuk Majelis Syuro. Oke.
Setelah kita dengar dari mereka, mereka menginginkan.
Mayoritas mutlak menginginkan.
Sehingga itulah yang kita perjuangkan.
Apa pun terjadi, iya, tapi probabilitas.
Ya ini. Hari ini seperti Hari ini seperti ini.
Dan dialog kami dengan Gerindra.
Jadi insya Allah tidak ada kotak kosong.
Saya sepakat dengan.
Hanya bisa terjadi.
Dengan dua kemungkinan.
Pertama, Pak Prabowo tidak mencalonkan diri.
Maka muncullah calon alternatif.
Dari PKS banyak sekali.
Ada Imam Prajitno, ada Bambang Muzamil, ada.
Anies Mata dan lain sebagainya.
Yang kedua, kalau Pak Prabowo bersatu dengan Pak Jokowi.
Saya kira akan juga muncul banyak alternatif nanti.
Ini realistis, realita yang ada sekarang.
Jadi kalau misi PKS punya calon alternatif.
Berdialog dulu kan dengan Pak Prabowo.
Apakah sekarang menjadi alternatif atau tidak.
Pertanyaannya begini barangkali.
Demokrat memang tidak menginginkan.
Karena beliau punya figur Pak AHY.
Ini yang terlihat kalau kita melihat diskusi ini.
Demokrat memang menginginkan.
Bahwa Pak Prabowo tidak mencalonkan diri.
Nah, saya tegaskan di forum diskusi ini.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Kami akan berkoalisi.
Dengan partai yang mau mendukung.
Kalau Demokrat ingin bergabung bersama kami.
Kalau mau bergabung. Tapi kalau memang tidak.
Juga tidak ada masalah.
Karena apa pun juga insya Allah.
Kita sudah punya teman bersama.
Tiket kami sudah di tangan.
Ya silahkan Demokrat bikin poros baru atau bergabung dengan Pak Jokowi.
Tapi kalau memang mau masih membuka ruang berdiskusi.
Mari kita diskusi.

Karena zaman sekarang Tidak mungkin penyeimbang.
Karena menginginkan akhirnya Demokrat memang.
Nah, sama seperti.
2014. Tapi kayaknya enggak. Pak SBY kalau nggak salah juga mengatakan.
Bahwa mereka akan menentukan pilihan begitu.
Kita pasti akan punya sikap. Tapi yang jelas kali ini.
Pilihannya bukan Prabowo. Itu udah terlihat jelas begitu.
Dulu kita punya opsi mencalonkan sendiri.
Atau bergabung dengan partai lain.
tapi mencalonkan sendiri sudah tidak mungkin
Itu sebelum keputusan MK.
Kita ada Rakornas di NTB.
Jadi opsi mencalonkan sendiri sudah tidak mungkin.
Mencalonkan sendiri dari partai masing-masing gitu.
Kalau Demokrat tidak mungkin.
PKB juga tidak mungkin kayaknya.
Cuman itu aja ujung-ujungnya.
Prabowo lagi dan Jokowi.
Yang dikatakan Pak Andi betul.
Kemungkinan kalau terjadi apa namanya alternatif itu.
Rasa teman-teman Gerindra.
Dan tidak ada maksud apa pun.
Kecuali ini mengamati aja ya.
Kecuali misalnya Pak Prabowo mencalonkan.
Orang lain itu.
Jadi kingmaker gitu. Pasti, iya, kayak Bu Mega.
PKB mungkin akan berubah.
Oh, belum dibahas.
Yang sudah kami bahas.
Sebagian ya itu ke Jokowi.
Waktu juga sih membatasi kita.
Kita akan lihat perkembangannya seperti apa.
Karena ini tidak akan habis untuk dicermati.
Paling tidak sampai Agustus.
Bahkan diskusi dan dialog seperti ini.
Memberikan bahan bakar.
Untuk pertimbangan-pertimbangan pilihan Anda.
Di pilkada di tempat Anda masing-masing.
Apakah itu kotel efek?
Atau penyakit kulit lainnya.
Kami akan kembali minggu depan.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Saya Alvito Dino Pagiting, sampai jumpa.